Indonesia menerima vaksin COVID-19 tahap ke-17 di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Kedatangan 10 juta bulk atau bahan baku vaksin Sinovac ini adalah bagian dari total 104 juta dosis vaksin.
Yang telah diterima pemerintah Indonesia sejak Desember 2000.
Vaksin Sinovac tahap ke-17 telah tiba di Bandara Soekarno-Hatta pada Minggu siang.
Pasokan 10 juta bahan baku vaksin ini langsung dibawa ke PT Bio Farma untuk segera diproduksi menjadi vaksin.
Hingga saat ini Indonesia telah mengamankan lebih dari 94,5 juta dosis vaksin Sinovac.
Alhamdulillah hari ini kita kedatangan lagi 10 juta bulk vaksin.
Bulk vaksin yang artinya sudah sejumlah 91 juta dosis.
Tiba di tempat kita, di tanah air, untuk vaksin yang disediakan atau yang disiapkan oleh Kementerian Kesehatan ini.
Adalah vaksin yang memang sudah teruji dari sisi pemenuhan, dari aspek-aspek keamanan.
Aspek efikasi maupun dari hal mutunya.
Ini ditandai dengan adanya penerbitan Emergency Use Authorization.
Ataupun izin edar dari produk vaksin tersebut.